Papa gak tega untuk mengorbankan.
Ini laporan keuangan kita.
Gimana laporan keuangan bulan ini?
Penjualan harian kita semakin menurun, Bu.
Dan itu berefek pada pendapatan.
Omset kita turun drastis, Bu.
Kami juga heran, Bu.
Padahal keluhan dari para pelanggan.
Dan kualitas produk-produk kita.
Sudah sangat membaik, Bu.
tidak ada kompen
wakil abu abu juga
Udah gak ada sama sekali.
Tagihan juga udah pada jatuh tempo. Cicilan mobil, kursus anak-anak, bayaran sekolah, kartu kredit.
Wah, gawat. Semua ciri-cirinya cocok. Apa jangan-jangan Mama melakukan ilmu pesugihan ya?
Suara berisik itu lagi.
suara berisik itu lagi
Kamu ngapain ke sini?
Seharusnya Baim yang nanya. Mama lagi.
Kamu ini ngomong apa sih? Mah, akhir-akhir ini Baim tuh ngeliat.
Pesugihan ya? Jaga mulut kamu ya.
Seenaknya aja kamu ngomong gitu sama mama.
Mah, tobat mah, tobat.
Yang Mama lakukan semua ini tuh dosa, Ma.
Tahu apa kamu soal dosa?
Dan kamu gak usah ngajarin mama ya.
Terus buat apa Mama melakukan semua ini?
Sekarang Mama mau tanya sama kamu.
Memangnya kamu bisa kasih apa?
Kalau Mama nggak melakukan ini semua.
Bisa ke siapa?
Bisa ke siapa?
Ibu memilih untuk mengorbankan anak sendiri.
Saya udah kepala.
Pilihanmu ini.
Semua resiko kamu tanggung.
Mama masih di jalan, Nak.
Mama cepet pulang ya.
Mama cepet pulang ya.
sini deh sini dek
Sini dek, sini dek.
Mah, kenapa ular besar itu selalu datang ke rumah kita?
Pasti Mama tahu kan?
Ini semua pasti ada hubungannya sama ilmu pesugihan Mama, iya kan?
Ma, tobat Ma, tobat.
Sebenarnya Baim udah tahu kalau Mama itu mau ngorbanin Elsa, iya kan?
Demi mendapatkan harta yang lebih banyak.
Mama terpaksa mengorbankan kamu.
Mama terpaksa, nak.
Kalau Mama mau ngorbanin Elsa, pasti nanti Baim akan dikorbanin juga, Ma.
Mama akan batalkan.

Gara-gara.
Kalian.
terima kasih mbak
Gak bisa.
Aku Bapak.
dianggoa aplikasi indonesia